Presiden Joko Widodo meminta laporan mendalam dan evaluasi dari proyek pembangkit listrik 35.000 MW yang dianggap melambat.
Hal ini disampaikan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Sudirman Said Jumat pagi usai dipanggil Presiden Joko Widodo ke istana.
Sisanya masih dalam persiapan pengadaan.
Jadi sedikit lebih lambat dari target, tapi makan itu Presiden memberi warning lebih baik dilakukan evaluasi mendalam.
Supaya tidak nanti baru di tengah jalan baru terasa.
Sejauh ini ada evaluasi?
Kalau yang rutin kan ada laporan-laporan kan, kita juga punya unit yang dipimpin Pak Nur Pamuji memonitor terus.
Tapi saya kira sudah waktunya kita melakukan evaluasi menyeluruh.